Bukan, di pos ronda deket kontrakannya Bu Ani.
Situ tolong bilangin dong, tolong bujuk Ismet.
Lagian, emak kan maunya Ismet sama Neng Biba, bukannya sama Bu Ani.
Ismet udah tinggal bareng sama Bu Ani?
Bukan, di kantor pos dekat kontrakannya Bu Ani.
Pos ronda.
Eh, sembarangan lu kate-kate. Siapa yang kangen?
Tapi Ismet yakin Bang Tommy pasti khawatir kan sama Ismet.
Kata siapa khawatir? Hah?
Sembarangan lu, biji mata lu kangen.
Ini nggak boleh putus tuh, nggak enak.
Tapi Babe itu juga punya asam lambung.
Mila takut nanti Babe kambuh asam lambungnya kalau banyak pikiran.
Nggak usah pakai ada pikiran, Neng. Lagian mikirin apa? Kan kita semuanya udah pada punya.
Terus Babe itu juga punya asam lambung.
Mila takut ntar asam lambungnya kambuh kalau banyak pikiran.
Iya, sorry lupa tadi.
Berdiri, Bang Tommy duduk. Bang Tommy duduk, Ismet berdiri. Duduk.
Duduk lagi. Berdiri. Duduk lu. Sekarang gue mau nanya sama lu. Lu ngapain di mari?
Bang Tommy ngapain ke sini coba? Ah, capek gua. Ngapain lu berdiri terus sih? Duduk.
Lah Ismet berdiri Itu kamera gua ketutupan.
Sekarang gue mau nanya lagi, emak lu punya handphone gak?
Nah sekarang lu SMS, kalau kagak lu telepon mak lu.
Ya, kan Bang Tommy anak angkatnya juga.
Udahlah, sekarang gini, gue pengen nanya sama lagi.